Untuk menjaga netralitas dan profesionalisme anggota militer, Panglima TNI Jenderal TNI Gatot Nurmantyo menegaskan bahwa anggota TNI yang ikut pilkada harus mengundurkan diri dari TNI atau mengajukan pensiun dini.
Aturannya setiap anggota militer yang akan mengikuti pilkada, maka statusnya harus mengundurkan diri dari militer.
Mengundurkan diri dari militer, kemudian kalau dia aktif masih panjang akan diberikan pensiun dini.
Ini statusnya. Sehingga pada saat pilkada dia sudah bukan militer lagi.